Semua jemaah haji Indonesia yang sempat tertahan di Musdalifah.
Jadi lebih enak Popmi sih sebenarnya, karena Popmi kalau juara setim-timnya yang berangkat ke Amerika. Keren banget sih.
Tampak dua perahu mulai bersandar ke dermaga.
The government have the money, yeah, of course. They
Sekarang problematika kehidupan ini banyak menuntut apa ya, pikiran yang banyak ya.
Kembali lagi ke dia memanfaatkan waktunya dia.
Bahkan sebenarnya kalau WHO rekomendasinya kalau mungkin ada biopsi hati.
Yang negara seperti kita itu Filipina. Ada laut juga.
Di antaranya peran-peran lembaga utama dalam pemilu.